Peneliti mikrobiologi klinik meminta pemerintah dan akademisi untuk mempelajari lebih lanjut varian New COVID-19.
Varian ini dikhawatirkan berpotensi menetralkan antibodi vaksin COVID-19 meskipun penyebarannya tidak secepat dan seluas varian Delta.
Peneliti mikrobiologi Klinik Fakultas Kedokteran UGM, Ludang Pradipta menjelaskan, setidaknya ada tiga pertimbangan WHO memasukkan Mu ke dalam variant of interest.
Pertama, 40 negara telah melaporkan penemuan sebaran varian Mu meskipun pertama kali dilaporkan bulan Januari 2020.
Alasan WHO yang kedua memasukkan Mu ke dalam variant of interest adalah terdapat letak atau lokasi mutasi yang dimiliki oleh variant of concern.
Seperti Alpha, Beta, Gamma, dan Delta.
Titik mutasi varian Mu tersebut seperti N501Y, D950N, dan P618IH yang dapat menjadi pintu masuk untuk dilakukan pengawasan dan diteliti lebih lanjut.
Ludang menambahkan virus varian New dengan nama latin ataupun nama lain B1621 tersebut sejak ditemukan memang mudah terjadi mutasi.
Karakter virus COVID-19 varian Mu tersebut mudah memperbanyak diri atau replikasi.
Sehingga kemungkinan terjadi salah tulis atau tipe di rantai asam amino atau bagian spike virus tersebut.
Letak-letak mutasinya itu cukup unik dan dimiliki oleh variant of concern, walaupun sekarang kelasnya masih di variant of interest.
Itu dikhawatirkan punya atau diduga.
Diduga punya potensi untuk menetralkan antibodi pada saat mungkin entah itu dari vaksin atau antibodi yang ada di dalam tubuh kita.
Nah, ini yang kaitannya.
Dengan kekebalan tubuh, sehingga perlu menjadi perhatian untuk diteliti maksud.
Mutasi virus corona terus berkembang.
Di tengah kekhawatiran terhadap varian Delta, Organisasi Kesehatan Dunia WHO kembali mencantumkan adanya varian baru.
Salah satunya varian Mu atau B1621 dalam daftar variant of interest.
Dan saat ini melalui sambungan Zoom sudah ada Profesor Herawati Sudoyo dari Lembaga Biologi Molekuler Eijkman.
Selamat malam, Prof.
Selamat malam, Mas Iqbal.
Alhamdulillah sehat selalu, begitu juga Profesor ya.
Baik, Prof, ini Prof Hera, bagaimana bisa ini varian demi varian baru terus muncul?
Dan apa yang membuat varian Mu ini masuk dalam daftar varian of interest sehingga perlu dipantau terus?
Saya kira kalau mengenai varian karena bermunculan itu adalah bukan sesuatu yang aneh ya.
Karena kita tahu virus kan bermutasi.
Dan dia harus melakukan adaptasi untuk dapat mempertahankan eksistensinya.
Jadi itu adalah sesuatu yang memang kita harus waspadai.
Nah, kalau mengenai varian-varian yang baru ini, Mbak.
Kemudian ada ini sudah naik menjadi suatu varian yang interest.
Itu adalah menyatakan bahwa kita itu sudah harus bersiap.
Atau WHO sebenarnya memberikan warning kepada kita semua.
Bahwa hati dengan tipe varian ini.
Nantinya kemudian hilang atau dia menjadi variant of concern. Berarti.
Itu menjadi sesuatu yang sangat mengkhawatirkan.
Yang sudah ada di varian.
Kita tahu bahwa mutasi-mutasi itu menyebabkan berbagai macam perubahan dari sifat.
Maupun perubahan karakter.
Yang salah satu di antaranya adalah misalnya lolos dari antibodi netralisasi.
Lalu apakah ini artinya bahwa yang seperti dikatakan WHO,
Bahwa si varian ini akan ada kemungkinan bahwa dia akan kebal terhadap vaksin yang sudah diberikan.
Lalu bagaimana kita mengatasi ya, kita sudah mendapatkan vaksin, bahkan sudah 2 kali divaksin.
Apakah ini artinya bahwa kita harus membutuhkan vaksin lagi atau vaksin booster?
Atau justru kita harus menggunakan vaksin yang memiliki efikasi yang lebih tinggi, lebih baik begitu?
Ya, saya kira kalau mengenai urusannya dengan vaksin.
Akan berpengaruh terhadap yang tersebut, pengetahuan kita mengenai ini masih sedikit. Vaksin itu masih baru diberikan.
Data-data yang paling banyak.
vaksin itu masih baru diberikan

Jadi sebenarnya kita belum bisa berkata banyak, apalagi dengan varian baru.
Nah, bagaimana kita mengatasinya atau bagaimana mengenai hal itu?
Tentu sama saja.
Sebenarnya dengan varian yang terdahulu.
Karena kita tahu bahwa varian interest ini ya sebenarnya mirip.
Jadi kita tetap harus waspada lah.
Nah, berbicara soal tadi kita sudah berbicara cukup panjang terkait dengan adanya varian of interest, lalu varian of concern.
Sebenarnya mungkin Profesor bisa menjelaskan perbedaannya sendiri seperti apa?
Apakah ini terkait dengan
Apa namanya ya?
Bukti ilmiah yang bisa didapatkan atau justru dari ciri ciri tertentu, Prof?
Ya, semuanya yang dibuat oleh WHO itu.
Semuanya adalah pedomannya, semuanya berdasarkan bukti ilmiah.
Jadi variant of concern yang harus kita khawatirkan itu adalah kalau misalnya varian tersebut menyebabkan peningkatan penyebaran.
terus perubahan yang memburuk dari sudut epidemiologi
Terus perubahan yang memburuk dari sudut epidemiologi.
Tadi ya, transmisi makin cepat dan sebagainya.
Kemudian dia peningkatan virulensi atau perubahan presentasi klinis.
Kemudian dia penurunan efektivitas vaksin, antibodi netralisasi tadi, atau terhadap pemberian antibodi monoklonal.
Yang namanya varian of interest itu bila kita sudah berpikir jangan-jangan.
Ini nanti atau bisa diprediksi akan ada apa tadi yang sudah dikemukakan untuk variant of concern.
Jadi hati-hati loh ya, ini kita harus hati-hati dengan ini karena jangan sampai dia itu menjadi variant of concern.
Itu satu tingkat di bawahnya variant of interest.
Berarti kita harus hati hati betul dengan varian Mu ini yang dikatakan sudah varian of interest begitu ya?
Banyak, soalnya variant of interest itu banyak sekali ya.
Sekarang yang perlu kita tidak perlu panik itu kalau mau dikemukakan ya.
Kita tahu bahwa ini adalah bagian seperti varian-varian yang memang varian of concern.
Tetapi semua penanganannya itu sama.
Apakah dia mu, apakah dia alpha, atau kemudian kita sudah berpengalaman dengan delta.
Jadi tetap saja bagaimana caranya supaya penyebaran itu tidak terjadi.
New-nya tuh jangan sampai masuk ke Indonesia gitu.
Tentunya kita harapkan tidak masuk ke Indonesia.
Tetapi kita tetap harus waspada.
Kalau menurut laporan ataupun pengamatan yang dilakukan Eijkman sendiri.
Sebenarnya apakah sudah bisa diketahui ciri ciri dari varian Mu ini?
Apakah sama seperti dengan varian varian lainnya atau justru ada pembeda dengan varian lainnya?
Nah, masalahnya adalah bahwa pada tanggal 30 Oktober itu data-data Indonesia itu.
Dari 5.741 data genom virus itu tidak ada varian of interest tadi keduanya.
Nah, kita harap bahwa tidak ada tidak atau akan menyebar di Indonesia, gitu ya.
Tentunya dari pengalaman tersebut.
Yang kita harus lakukan adalah bahwa kita tetap harus melakukan molecular screening.
Jadi makin memperbanyak karena dengan mengetahui apa yang beredar di Indonesia, kita akan makin waspada.
Kita akan berhati-hati dan kita akan bersiap tentunya.
Menunggu apa yang akan terjadi.
Jadi tidak kemudian lalai kembali.
Mengenai gejala-gejala.
Semuanya sebenarnya hampir sama dan semuanya itu sangat bervariasi.
Jadi tidak ada yang tepat sebenarnya sampai saat ini dilaporkan.
Tapi intinya tetap harus diperlukan adanya tindakan preventif begitu Prof, untuk bisa mengatasi adanya varian baru yang masuk ke Indonesia nantinya.
Saya kira kuncinya adalah tetap bagaimana kita melakukan dan tracing.
Saya kira itu kuncinya sebenarnya.
Dan bagaimana supaya kita dapat melakukan molecular screening tadi di tempat-tempat di mana ada kemungkinan bahwa individu-individu yang suspek dari tempat-tempat yang negara-negara yang sudah ada tersebut bisa kita tes. Nah, ini.
Soal kita sekarang pembatasan sosial sudah sedikit dilonggarkan begitu.
Nah, sebenarnya apakah ada masukan dari Prof Hera terkait dengan apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah dan mengingat bahwa sejumlah negara kembali ada gelombang ketiga seperti Amerika Serikat dan lain sebagainya.
Apakah kita patut untuk bisa mengatasi hal ini?
Saya kira setiap negara itu mempunyai alasan sendiri.
Masing-masing melakukan mitigasi di negaranya dan masing-masing juga mempunyai ketentuan dan keputusan untuk negaranya sendiri.
Tetapi yang saya tahu bahwa yang harus kita lakukan tetap itu adalah sekarang ini protokol kesehatan.
Kita juga seharusnya punya, saya tahu bahwa sekarang ini semua vaksinasi sedang dijalankan.
Kita juga belum mencapai presentasi yang diinginkan.
Jadi tetap saja kan prokes harus dilakukan.
Saya kira kita tidak akan berubah dari situ sementara ini.
Tentunya kita sama sama berharap agar virus baru atau varian baru itu tidak masuk ke Indonesia.
Dan kita tetap menerapkan protokol kesehatan walaupun saat ini sudah mulai sedikit dilonggarkan oleh pemerintah.
Terima kasih Profesor Hera sudah bergabung bersama kami.
Dan selamat malam.
Dan CNN Indonesia, Indonesia Lawan COVID segera kembali.
Tetaplah bersama kami.